Kerja keras.
Boleh saya teruskan?
Beliau sosok yang saya sendiri tidak asing.
Karena beliau pernah menjadi ketua dewan, anggota Dewan Pembina.
Di Badan Pembinaan Ideologi Pancasila.
Jadi saya sangat bisa mengerti dari cara berpikir, jalan pikirannya.
Dan ketika beliau dipilih untuk menjadi Menko Polhukam.
Saya guyon sama beliau.
Walah, saya ini dari presiden turun menjadi ketua.
Dewan Pembina Ideologi Pancasila.
Tapi saya bilang pada beliau, tidak apa-apa karena itu ideologi Pancasila.
Tapi Bapak langsung meroket menjadi anggota kabinet.
Jadi tolong ingat Bapak.
Sosok seorang sosok intelektual yang mumpuni.
Karena saya perhatikan pengetahuan beliau di masalah hukum cocok.
Sangat penuh dengan pengalaman dan pengetahuan.
Sosok dengan pengalaman lengkap di lembaga legislatif, eksekutif, dan yudikatif.
Lalu Prof. Mahfud juga dikenal rakyat sebagai pendekar hukum.
Dan pembela wong cilik.
Saya bilang sama beliau, ya ini hukum ini jangan terus semuanya pada bungkem.
Ya, saya bilang sama beliau.
Ya, untuk apa ada aturan hukum kalau semuanya pada diam?
Dulu saya rasanya merasa sepi, sendiri.
Nah, sekarang ada Pak Mahfud nih.
Dan tentunya apa yang telah dikatakan.
Kita akan bersama menjadi partai berempat.
Yang akan mengusung Pak Ganjar Pranowo dan Pak Mahfud.
Untuk insya Allah dengan pertolongan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala dan rakyat Indonesia.
Kemungkinan maka kedua beliau dapat dijadikan presiden.
Dan Wakil Presiden.